Dan ini berbicara soal akhir pekan.
Pesisir Jakarta ternyata menyimpan lokasi wisata yang patut Anda kunjungi.
Mulai dari wisata kuliner di Pelabuhan Perikanan.
Hingga menikmati ratusan ragam jenis burung yang terbang di alam bebas.
Dan Indrayani Laksmi akan mengajak Anda untuk jalan-jalan ke Muara Angke.
Dan berkeliling hutan mangrove yang ada di kawasan Bekasi.
Selamat siang, sudah punya rencana untuk menghabiskan liburan akhir pekan?
Kali ini saya akan mengajak Anda menjelajahi kawasan pesisir ibu kota.
Tempat-tempat wisata ini terletak tidak jauh dari pusat kota Jakarta.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda untuk jalan-jalan ke wilayah pesisir utara Jakarta.
Yaitu Muara Angke.
jadi yang paling terakhir
Dari Muara Angke itu adalah aroma laut dan juga aroma ikan.
Karena di sini saya akan mengajak Anda untuk berwisata kuliner.
Muara Angke terkenal sebagai pelabuhan perikanan dan tempat pelelangan ikan.
Di sini hasil laut dari kapal nelayan melimpah ruah.
Pasar ikan Muara Angke selalu ramai pada malam hari.
Biasanya banyak penjual ikan eceran.
Beragam jenis tangkapan laut ada di Pasar Muara Angke.
Ada ikan kakap.
Dan masih banyak lagi.
Karena langsung dari tangan nelayan.
Harga ikan laut di sini terbilang murah dibanding tempat lain.
Dan jangan lupa ditawar ya untuk mendapatkan harga yang lebih miring lagi.
Tapi belanjanya tetap dikontrol ya.
Nah, asiknya jalan-jalan di sini.
Ikan yang baru saja dibeli bisa langsung diolah dan disantap di restoran seafood terdekat loh.
Saat ini rumah makan seafood berjajar di lokasi penampungan sementara di Jalan Dermaga Muara Angke.
Hampir semua rumah makan menyediakan jasa pengolahan ikan.

Pengunjung tidak perlu repot membersihkan dan mengolah ikan.
Hasil laut bisa digoreng, direbus, dikukus, atau dibakar.
Begitu sampai restoran, ikan yang dibeli harus ditimbang dulu.
Karena tarif jasa pengolahan di restoran dihitung berdasarkan berat ikan.
Dari pertama kita bisa menentukan sendiri.
Mulai dari ikannya,
Atau mungkin hasil laut yang lainnya.
Itu kita bisa pilih sendiri, bisa kita tawar sendiri, dan kita bisa tentukan sendiri.
Menu apa saja yang kita inginkan untuk dimakan pada siang hari.
Pas banget buat yang lapar, buat pecinta seafood untuk datang ke Muara Angke.
sekarang saya mau makan lagi

Bagi penggemar hidangan laut, Muara Angke bisa menjadi destinasi wisata kuliner yang memanjakan lidah.
Dengan harga yang murah meriah dibandingkan restoran seafood lain.
Ada yang bilang ke saya katanya makanannya enak di sini.
Jadi ya sekalian jalan kita sekalian mampir aja.
Rasanya seperti apa?
Karena biasanya porsi ikannya banyak, jadi makan-makan atau bahasa anak sekarang kulineran di sini.
Cocoknya sih rame-rame bersama keluarga atau teman.
Perut sudah terisi, energi pun bangkit kembali.
Yuk kita lanjut jalan-jalan lagi.
Ada lagi nih satu destinasi wisata tepi laut yang ingin saya telusuri.
Letaknya bersebelahan dengan Teluk Jakarta.
Ini dia Muara Gembong di Kabupaten Bekasi.
Jaraknya sekitar 70 km dari Jakarta.
Yang paling terkenal di sini adalah Pantai Mekar yang berbatasan langsung dengan Laut Jawa.
Bukan sebuah pantai berpasir.
Namun di sini terhampar pohonan mangrove yang rimbun.
Lokasi ekowisata hutan bakau ini dilengkapi dengan jembatan bambu sepanjang 100 meter yang berada di antara pohon bakau.
Selain kita bisa lihat pemandangan mangrove, kita juga bisa menemukan burung-burung yang ada banyak.
Tapi kita beruntung nggak ya lihat burung jam-jam segini?
Semoga kita beruntung.
Ada sekitar 150 jenis burung yang bisa ditemukan di sekitar Pantai Mekar, kawasan hutan lindung Ujung Kerawang Muara Gembong.
Kita juga bisa menyusuri hutan mangrove dengan perahu milik warga setempat.
Hijaunya pepohonan bakau yang tumbuh secara alami di sini cocok untuk melepas kepenatan akibat rutinitas sehari-hari.
Sering, seminggu sekali pun saya bisa ke sana.
Bagi pecinta suasana tenang, keteduhan dan kehangatan udara khas pantai, wisata bakau bisa juga jadi pilihan.
Karena di sini kita bisa bersantai di antara rindangnya pepohonan bakau.
Lengkap sudah jalan-jalan saya kali ini.
Makan enak sudah.
Memanjakan mata pun telah terpuaskan.